Nah. Jadi waktu itu setahu aku ya, perdana masuk itu tuh baru 6 orang doang lah yang punya.
Kalau mau kita bisa download aplikasi sama menonton Apple TV, itu harus pakai Apple ID dari US.
Kalau buka App Store ya nih, dia tulis. Kalau ini enggak.
Buku punya deket banget nih.
Bisa, kita sentuh dia goyang-goyang gitu segala macam. Ya ampun. Ya ampun, lucu banget.
Aku sampai sini terima 78 juta. Total range-nya berapa? Sama pajak semua coba.
Aduh, ada kurangnya nggak nih Apple Vision Pro?
Oke, ada Timothy, ada Bayu, dan ada tamu kita di kesempatan kali ini.
Boleh di tempat kita di Momotek karena inilah yang lagi ngehits dibicarakan semua orang.
Makan di warung soto.
Jadi bayangin, tadi kan udah aku kasih lihat kan tes kan. Iya.
Makan soto, terus habis itu kita view-nya gunung.
Apple Music. Tinggal Apple Music.
Jadi bagi yang lo yang pada nonton nih.
Yang belum tahu Apple Vision Pro, ini dia bendanya.
Mas Aldi, kita taruh sini baterainya. Dong, Mas Bayu.
Kayak iPhone berapa gitu kan, ada logo. iPhone.
Satu. Yoi, gen 1. Cuma depannya nggak ada layarnya gitu. Generasi satu
Dan dari tadi Auri itu kalau pas di sini dia ada ya gini-gini.
Saya nih penasarannya pada waktu ngelihat.
Kenapa baru promo atau baru iklan gitu kan?
Ternyata udah gerak-gerak begini, terus kata Ori, ini bisa gue tampilin juga.
Jadi tadi kita nih sebelum kita ngobrol udah ngeliat di handphone Handphone.
Kita jadi bisa ngelihat apa yang dilihat oleh Auri.
Bukan main sih, ngerasainnya tuh udah gitu.
Nggak tahu nanti gue belum nyoba nih, gue pengen nyoba gitu.
Ini kacamata, itu nggak gelap gitu dari dalam.
Cuma emang kalau lagi matiin turn off gini karena kalau dipakein itu.
Jadi aku matiin, dia ngebaca dari bola matanya.
Mas Bayu. Kalau nggak nanti kita pakai matanya mata Mas Auri. Aneh banget ya. Nah,
Kenapa mata penting buat pakai?
Mestinya tuh di sini kelihatan mataku beneran ya. Iya.
Jadi kelihatan aku lagi kedip mata segala macam kelihatan.
Adalah salah satu yang mengoperasikan nanti.
Kita mau tanyain lu hits di Indonesia-nya dulu nih.
Bikin tren. Karena itu memang.
Harga di Amerikanya sampai ke sininya tuh.
Aku sampai sini terima 78 Total range-nya berapa? Sama pajak segala macam.
Awal-awal masuk itu baru 6 orang doang lah yang punya.
Mencoba dapetin kan biasa daftar dulu di website.
Cuma kan emang itu terbatas banget.
Jadi aku cari cara dari orang US.
Ada yang dia beli jadi ditinggiin sedikit.
Makanya lebih mau nggak mau. Baru Makanya jadi mahal. Belum pajak lagi, belum ongkos.
Unit kan katanya dan langsung ludes.
Apa perasaan lo tuh waktu, wah gue dapet gitu?
Nah, tapi sebenarnya kalau lihat di eBay orang tuh emang pada banyak jualin.
Ini kan kayak tadinya cuman ada di film-film di Hollywood.
Kalau ini kan udah pakai Apple ID ya. Udah,
Indonesia. Itu kamu udah masuk tanah sini.
Wawasan nih buat lo semua. Yang mau beli.
Mungkin menginginkan beli.
Jadi aku beli bikin baru alamat US.
Terus dia daftar dulu, udah bisa.
Ngobrol yang di Soto dulu nih, kita pengen tahu.
Itu gimana ceritanya bisa ke si Pak Sugiman itu?
Aku ingat banget waktu itu hari Jumat.
Cuma Sabtu aku nggak bisa makan hari Minggu.
Tapi pemandangannya gunung salju segala macam.
Di subway segala macam semua.
Kayaknya buat versi Indonesia aku harus bikin yang unik.
Oh, gitu. Yang nggak ada di sana.
Aku makan sembari joget denger musik.
Dari sana baru nyebar ke semuanya. Katanya Karena.
Nggak ada tuh reviewer di Amerika makan soto, nggak ada. Nggak ada.
Ini biar bisa pindah ke gunung Pak Sugiman.
Hebat Pak Sugiman, mantap Pak Sugiman.
2 hari kemudian kan aku balik lagi ke Sugiman.
Kali ini aku kasih Pak Sudirman kesempatan nyobain.
Pak Sugiman layanin orangnya kayak biasa.
Yang Oculus apa dan segala macam itu.
Kita tuh bisa pindah kerja apa segala macem tuh.
Aku taruh di sini layarku buka WhatsApp.
Jadi iya, baca ruangan dia. Kayak di iPad atau di MacBook kita.
Aku balik lagi, itu masih ada. Semua.
Tapi ada yang kalau kita lihat kan ada yang sambil jalan.
Udah taruh itu dia ngikutin terus tuh.
Kalau lupa itu mode-nya nggak di-onin.
Eh, ketinggalan.
Kalau baterainya boleh ceritain berapa lama dia?
Beli baterainya ini kalau nggak salah 199.
Ini udah nyobain suara mendengar musik tadi kan? Betul. Nah, kalau lihat.
Jadi tangan tuh kalau gerak tuh nggak usah begini sebenarnya.
Nah, di dalam ini pun juga ada LED-nya.
Jadi ntar kita buat nampilin menunya.
Itu tuh hasilnya 3D. Oh ya. 3D.
Tadi keyboard ngetik bisa pakai.
Itu nggak perlu kita ini kan keren banget ya.
Sama dia tuh kendalin semua pakai bola mata.
Si aplikasinya akan muncul gitu.
Betul. Itu yang nggak ada di yang lain.
Lo udah gunain kah ini untuk lo apa di kantor?
Dari tadi kita udah ngebayangin semua lebihnya kan.
Kalau menurut lo ada kurangnya nggak nih Apple Vision Pro?
Banyak apps yang menurutku ya kalau belum ada di sini.
Contoh kan aku di bidang kreatif, aku kadang butuh Adobe Photoshop tuh.
Photoshop tuh belum bisa jalan sendiri di sini.
Harus aku konekin dari laptop, pindahin ke sana.
Cuma kan nanti kan seiring dengan waktu mereka pasti akan lengkapin sih.
Ini tuh sebenarnya bisa diarahin nggak usah pakai bola mata.
Kalau orang susah pakai bola mata, pakai kepala deh.
Ada titiknya tuh. Kita tinggal mau sini.
Kalau aku udah nyaman pakai bola mata, jadi tinggal.
Oh, itu memang yang diharapkan sama pengguna Apple iVision Pro oleh Apple-nya adalah pakai bola mata karena ini Diharapkan orang pakai ini.
Boleh, boleh. Aku cobain ya.
Selevel gua, bentar lagi gua selevel sama Auri, sama Pak Sugiman, ya nggak?
Saya nggak mau ngapa-ngapain, mau lihat aja di dalamnya tuh kayak.
Nggak bisa, lu pasti akan terbelalak matanya. Seperti yang tadi.
Aku arahin dulu. Ini taruh di.
Sekarang saya ngelihat ada kayak lambang.
Dia tuh ngebaca dulu bola matanya.
Sekarang saya ada ngeliat ada logo microphone.
Nih, aku kasih lihat nih, dipencet di sini nih.
Mas Bayu pencet sini dulu. Ini adalah digital crown buat nampilin menunya.
Nah, itu pilih yang Bisa gitu ya?
Iya, Jig Space. Ini yang tadi yang aku bilang keren banget.
bisa diangkat semua segala macem coba coba
Isinya sampai bawahnya, velgnya segala macemnya.
Bukan main ini. Nggak kepikiran ya bisa gitu ya. Kok bisa begini sih? Oh.
Lagi, gue kasih lihat lagi. Pilih yang Dino tuh. Yang apa? Yang ada kaki Dino, Mas Bayu. Kaki Dino yang
Geser. Pencet pinch lagi. Ya. Nah. Udah. Oh, kita taruh di mana dia?
Ini tuh buat ngeliat Dino film, terus dia cakep banget ih. Ya. Dah, kupu-kupu yang datang nih, lihat nih.
Ini saya menyaksikan ini nih ya. Yo. Nah, start ya.
Ya, pencet. Kupu-kupunya deket banget nih. Wow.
Balik lagi ntar dia ada dino yang muncul.
Dinosaurusnya. Ada, ntar dinosaurusnya keluar. Ah.
Ah. Terus kita bisa pegang si dinosaurusnya.
Deketin. Bisa dipegang ntar dia pas dipegang dia bisa interaksi sama kita.
Ini sih buat dunia ilmu pengetahuan, pendidikan juga luar biasa ya.
Aduh, mudah-mudahan kita ditonton deh.
Bisa, kita sentuh dia goyang-goyang gitu segala.
Yang besar kan bisa kita gerakin juga ininya.
Aduh, udah berada di sini banget.
Program aplikasi ini tuh reaktif sama gerakan kita ya.
Ini sih luar biasa nih ya.
Ini pertama kali ini buat saya.
Dan ini bukan main sesuatu.
Bahwa ini benar-benar revolusioner ya. Iya, feel-nya gila sih. Jadi kita tuh menggunakan tangan saja udah bisa.
Kerja. Kerja semua pilih, Pak. Ada semua. Dan macam-macam banget yang bisa dikerjain ya, bukan cuma buat hiburan. Nah, Tapi yang luar Gitu doang.
Biasa buat saya sih salah satunya animasinya, apa screen-nya itu ya. Iya. Jernih Ya. Jernih banget. Iya.
Oke, kita tutup dulu. Oke. Mas Ari, thank you so much. Pengalaman yang beda. Sama-sama. Ntar mau direkam lagi nih. Saya nggak usah salaman, mau langsung pulang. Beda banget.
Banyak sudah menyaksikan. Sekali lagi terima kasih buat Mas Auri yang sudah
Ini buat saya sama Timothy pengalaman yang luar biasa. Saya berharap semua yang nonton
Bisa punya kesempatan yang sama. Mas Ori, nanti Kalian Keren.
Like, subscribe ya, komen. Nanti akan dipilih siapa yang oke ya datang ke Pak Sugiman dulu. Iya.
Mungkin ketemu sama Auri. Siapa yang beruntung akan mendapatkan soto Mas Sugiman. Soto Pak Sugiman, bayar. Oke, thank you. Thank you.
Kita ketemu lagi di edisi Fomotech yang lain, mampir-mampir lagi.